Semburan lumpur disertai gas dari dalam tanah terjadi di lokasi pesantren Nurul Amaliyah.
Desa Wajok Hilir, Kecamatan Jongkat, Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat pada Senin siang.
Semburan lumpur ini terjadi saat pihak ketiga mengerjakan sumur bor untuk sumber air bersih.
Bagi pesantren. Namun saat pengeboran sumur mencapai kedalaman 40 meter, terjadi semburan.
Lumpur disertai pasir dan batu kerikil. Semburan yang berlangsung 1 jam dengan ketinggian
Semburan mencapai 5-6 meter ini menyebabkan gedung laboratorium mengalami kerusakan.
Selain itu, ruangan dalam laboratorium dipenuhi lumpur dan pasir setebal 30 cm. Sejumlah buku
Kitab suci Al-Quran dan aset lainnya, termasuk barang elektronik penuh dengan kotoran lumpur.
Dan telah dievakuasi keluar dari gedung laboratorium pesantren Nurul Amaliyah.
Kita akan lihat perkembangan beberapa jam kemudian, kalau memang masih terjadi apa namanya.
Semburan gas ini, kita tentu akan memberikan rekomendasi lokasi ini harus ditinggalkan begitu.
Supaya tidak menimbulkan korban bagi siswa-siswa yang tinggal di pondok ini. Untuk penanganan
Lanjutan semburan lumpur ini, pihak pesantren Nurul Amaliyah mengosongkan sementara laboratorium pesantren dan mengungsikan santri ke tempat yang lebih.
Aman.
Yang di belakang itu lek itu udah diusir ke sana dan ditempati.
Gojek itu tidak boleh di tempat untuk sementara dan besok mau disemprot oleh Kabupaten Mempawah.
Kalau pengeboran dilanjutkan atau tidak? Tidak.
Titik lokasi semburan lumpur ini telah terhenti dan meninggalkan lubang menganga di belakang gedung laboratorium pesantren Nurul Amaliyah.
Polisi telah memasang garis polisi untuk kepentingan penyelidikan dan agar warga tidak mendekat.

Peristiwa semburan lumpur yang terjadi di lingkungan pesantren Nurul Amaliyah ini sudah terjadi 3 kali.
Yakni tahun 2003, 2006, dan terakhir 2000.
Adi Saputro, Mempawah, Kalimantan Barat.